Curiga saya mah. Segala rupa ge kudu dicoba atuh, Ki Aman. Ya, siapa tahu ramuan kita teh.
Emang berhasil. Cobaan heula ya segala rupa teh. Tuh, kalau gitu mah ayo. Eh, kok nyubit?
Saya tidak bisa sepenuhnya mempercayamu, Nyai. Tetapi saya juga tidak berhak untuk
Menghukummu tanpa memberikan kesempatan dulu untuk membuktikannya, Nyai. Eta kitu.
Namin teh adil. Punten, ku. Jadi teh saya harus berbuat apa? Baiklah. Kau akan saya tahan.
Saya beri kesempatan sama Nyai untuk mencari anak itu sehari semalam.
Jika tidak ditemukan, maka dia akan saya bawa ke kadipaten dengan tuduhan penculikan.
Baiklah, aku akan mencari anak itu dan membuktikan semuanya. Paman Lengser, aku pergi dulu. Baiknya.
Baik Nyai, aduh, cepet ya Nyai, aduh, aduh, bating, bating. Tenang saja, aku pasti akan membebaskan Paman Lengser. Hati-hati, Nyai.
Lepaskan anak itu!
Kau tidak apa-apa, Nak?
Tidak apa-apa, Nyai.
Apa yang kamu lakukan di sini?
Aku ingin mencari orang tuaku, Nyai.
Lalu aku dikejar oleh orang-orang itu, Nyai.
Kalau begitu,
Sebaiknya kau harus ikut aku sekarang.
Putraku Ranggabuana.
Mulai saat ini.
Aku akan memberikan kalian tugas.
Yaitu menyusun peperangan kepada
Kami akan laksanakan.
Akan aku laksanakan.
Perhatikan rencana penyerangan kita pada Pajajaran.
Dalam penyerangan Istana Pajajaran.
Kita mulai dari penyerangan.
Empat penjuru angin.
Dimulai dari sisi
Kita lakukan penyerangan dari sisi timur.
Lalu sisi selatan.
Dan yang terakhir.
Kita serang Pajajaran.
Dari sisi utara.
Mereka sudah merencanakan penyerangan ke Pajajaran.
Aku harus segera memberitahukan Gusti Prabu.
Kamu.
Kita harus bisa menyerang para pemberontak itu.
Jangan biarkan mereka membuat kekacauan di Pajajaran.
Benar sekali, Kisanak.
Pajajaran ini adalah negeri yang indah dan damai.
Kita tidak boleh membiarkan pemberontak yang bisa merusak negeri ini.
Cinta kepada negeri bagian daripada iman.
Cuaca tiba-tiba begini?
Cuacanya sangat dingin.
ini benar benar sangat aneh kisah
Bunuh.
Serang.
aku adalah intention
Aku akan menang.
untuk menambah kekuatanku
Bagus, Kuranda Geni. Bagus.
Lebih banyak lagi saripati manusia.
Agar kekuatanmu lebih hebat lagi.
Gimana atuh Ki Amin ini teh?
Bisa atuh Ki Aman.
Kan Ki Amin teh pernah lihat Nyi Iroh.
Ngobatin Raden Kian Santang.
Kalau masalah itu mah saya juga ingat.
Ramuannya juga ingat.
Tenang, Ki Aman.
Tenang segala rupa teh atuh.
Dengan ketenangan mah pasti akan ada jalannya, aman.
Kamu nyuruh saya tenang.
Tapi kamu tidak ingat apa-apa.
Segala rupa ge kudu dicoba atuh, Ki Aman.
Ya, siapa tahu ramuan kita teh emang berhasil.
Cobaan heula ye segala rupa teh.
Kalau gitu mah ayo.
Atuh aya aya wae.
Perasaan meureun Ki Amin.

Tahu.
Pasti daunnya seperti
Ini tuh. Nggak bisa daunnya mah tuh, tah seperti ini daunnya teh. Saya mah ingat.
Ya nggak bisa tuh seperti ini. Kayak yang tahu aja, yang seperti ini daun mah tuh.